Ya, pola diet ini dilakukan tidak hanya untuk menurunkan berat badan, tetapi juga bisa untuk menaikkan berat badan.
Aturan makanan khusus untuk kesehatan atau dikenal dengan diet ini pun memiliki beragam pola dan juga konsep.
Nah, setiap konsep ini harus disesuaikan dengan kondisi dan juga kebutuhan tubuh karena kita beda-beda ya.
Lalu apa saja sih sebenarnya pola diet yang sempat populer di Indonesia?
Banyak sekali. Berikut data yang sudah dihimpun oleh tim Litbang CNN Indonesia dari berbagai sumber.
Yang pertama ada diet ketogenik.
Atau diet keto. Nah, konsep utamanya ini adalah menerapkan pola makan rendah karbohidrat dan juga tinggi lemak.
Target diet keto ini adalah membatasi karbohidrat sehingga tubuh mampu menggunakan lemak sebagai bahan bakar utama.
Nah, diet keto ini dianjurkan dilakukan hanya dalam jangka waktu yang pendek.
Mulai dari 2 sampai dengan 3 minggu dan juga maksimal 6 sampai 12 bulan.
Jangan kelamaan ya diet ini.
Awalnya diperkenalkan oleh seorang dokter anak asal Michigan, Amerika Serikat untuk pengobatan epilepsi.
Pada anak tahun 1920-an.
Nah, apa saja yang boleh dikonsumsi?
Pertama, kita bisa mengkonsumsi lemak dan juga protein alami seperti daging ayam, sapi, ikan, bebek, telur, kacang-kacangan, sayuran hijau, dan juga buah-buahan.
Tapi pilihan sayur dan buah juga yang rendah, harus yang rendah karbohidrat misalnya.
Buah-buahan terbatas hanya pada alpukat, kemudian berbagai macam berry seperti strawberry, raspberry, dan juga blackberry.
Nah, semua jenis minuman atau makanan dengan gula pun juga dihindari.
Nggak boleh ini ya.
Namun ada efek samping yang biasa dirasakan oleh para pengguna diet keto ini berupa keto flu.
Seperti tubuh terasa lemas, kemudian juga gelisah, susah tidur atau insomnia, kemudian juga konsentrasi menurun, bahkan terjadi ruam pada kulit atau keto rash.
Kemudian pola atau jenis diet lain yang juga digunakan oleh warga Indonesia adalah diet mayo.
Ini juga sempat populer ya di kalangan selebriti atau public figure Indonesia.
Konsepnya adalah menghindari garam dan juga karbohidrat.
Dan juga merupakan piramida Mayo yang mengerucut terdiri dari 5 tingkatan.
Ini minimal 4 porsi sayur, kemudian 3 porsi buah, dan juga melakukan aktivitas fisik di tingkatan bawahnya.
Lalu di atasnya ada 3,5 porsi karbohidrat, 3 porsi protein dan juga olahan susu atau dairy.
Lalu urutan atasnya lagi adalah lemak dengan porsi yang lebih sedikit.
Nah, jumlah kalori yang kita konsumsi dari diet yang berasal dari Amerika Serikat ini dibatasi antara 1.000.
200 sampai dengan 2000 kilokalori.
Tergantung jenis kelamin dan juga berat badan masing-masing.
Catatan pentingnya, menghindari makanan atau minuman rendah kalori dan juga mengandung garam.
Nah, dampaknya sejumlah ahli menilai pola diet ini bisa berpotensi meningkatkan gula darah atau lemak darah ya sementara.
Jadi seseorang dengan diabetes diharapkan harus berkonsultasi ke dokter dulu sebelum menerapkan pola diet ini.
Nah, kita punya ada.

Yang sering dikonsumsi oleh orang Indonesia ini namanya intermittent fasting.
Ini kita juga pernah mengetahui bahwa kadang-kadang ini disebut dengan namanya OCD.
Pada dasarnya dalam pola ini dibebaskan konsumsi apa pun.
Cuma harus dimakan atau yang paling penting adalah mengatur waktu makan.
Ada jendela makan kalau kita tahu ya.
Ada konsep 16/8, yakni 16 jam puasa dan juga 8 jam waktu makan.
Jadi boleh makan dari jam 2 siang sampai jam 10 malam dan sisanya puasa.
Ada pula konsep eat stop atau eat stop eat, yakni tidak konsumsi makanan apa pun selama 24 jam, lalu besoknya boleh makan.
Nah, ini dilakukan hanya dalam beberapa hari per minggu.
Konsep diet ini dinilai bermanfaat untuk menurunkan berat badan tanpa harus.
dan bisa membantu mengurangi resistensi insulin

Dan bisa membantu mengurangi resistensi insulin karena konsepnya berpuasa.
Tapi harus tetap waspada karena berpengaruh pada sejumlah hal.
Mulai dari dehidrasi, kemudian mengalami gangguan tidur lagi atau insomnia, serta menyebabkan mood swing.
Jadi sering marah-marah katanya biasanya karena kelaparan akibat melakukan intermittent fasting.
Nah, kemudian diet terakhir atau jenis diet terakhir adalah diet paleo.
Ini pada dasarnya mengkonsumsi makanan seperti manusia gua pada zaman prasejarah masa Paleolitikum.

nah makanan makanan yang kita konsumsi adalah makanan makanan alami
nah makanan makanan yang kita konsumsi adalah makanan makanan alami
Hindari makanan yang berproses atau diproses dan juga dalam kemasan.
Kemudian dianjurkan juga untuk makan sayur, buah dan kacang-kacangan, serta daging rendah lemak dan ikan yang berasal dari alam.
Juga tidak dianjurkan ini untuk mengkonsumsi susu, produk-produk dairy tersebut.
Kemudian juga gula olahan, garam, serta makanan kemasan.
Kita lebih banyak meminum air putih, air kelapa, dan juga teh hijau.

Memberi rasa manis hanya boleh dengan madu asli.

Ternyata juga ada efek sampingnya, di antaranya potensi gizinya tidak seimbang dan juga kekurangan nutrisi tertentu.
Nah, beragam diet ini yang ada ini harus tentunya disesuaikan dengan kondisi tubuh dan juga kebutuhan nutrisi tiap orang masing-masing.
Dari kita berbeda-beda ya, terlebih di masa pandemi COVID-19 saat ini, di mana gizi seimbang itu dibutuhkan untuk memastikan imunitas tetap terjaga.
Lalu kira-kira apa pola diet yang paling tepat untuk tubuh kita?
Tadi sudah dibahas ya dengan dokter spesialis gizi Cindy.
yang bisa mungkin kita terapkan di rumah masing-masing.
Tapi untuk lebih amannya cari tahu sebenarnya kondisi tubuh kita masing-masing.
Dan cari diet yang paling tepat untuk tubuh kita.